Pada Senin pagi, dua unit helikopter milik Basarnas diterbangkan dari Lanud Atang Sendjaja, Bogor, Jawa Barat.
Untuk mencari keberadaan pesawat Lion Air JT610 yang hilang kontak saat perjalanan dari Jakarta menuju Pangkal Pinang.
Selain itu, dua unit helikopter Puma TNI Angkatan Udara juga akan dikirim untuk memastikan kebenaran kabar.
Rencananya pencarian ini difokuskan di wilayah perairan utara Karawang.
Belasan personel Basarnas dan TNI Angkatan Udara serta sejumlah helikopter Basarnas disiapkan di Lanud Atang Sendjaja Bogor, Jawa Barat.
Petugas juga menyiapkan berbagai peralatan rescue air dan udara, rescue air dan udara maksud saya, untuk diangkut dengan helikopter.
Sebelumnya pesawat Lion Air JT610 dengan rute Jakarta Pangkal Pinang ini hilang kontak saat melintasi perairan Karawang.
Petugas rencananya akan fokus untuk melakukan pencarian di koordinat terakhir pesawat di sepanjang lintas wilayah utara perairan Karawang. Pada pagi hari ini kami dari Lanud Atang Sendjaja mendapat perintah.
Pencarian saudara-saudara kita yang ikut terbang bersama JT610 rute Jakarta Tanjung Pinang yang telah berangkat dari Jakarta tadi pukul 6.10. Pencarian akan kami laksanakan di sekitar utara Karawang.